Sapi Dharma yang sebelumnya diambil dari Mrapen, Kabupaten Grobogan, tiba di pelataran Kompleks
Candi Mendut, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Sabtu sore. Kedatangan api abadi Waisak.
Tersebut langsung disambut para biksu dan umat Buddha untuk diletakkan di altar dan
Kemudian dilakukan prosesi puja bakti. Prosesi berikutnya adalah pradaksina, yakni berjalan kaki.
Mengelilingi Candi Mendut tiga kali sambil membaca doa. Setelah itu, api abadi disemayamkan.
Di altar Puja Bakti. Bagi umat Buddha, api mengandung makna merupakan simbol penerangan.
Untuk semua makhluk. Sementara itu, tema peringatan Waisak tahun ini ialah Jalan.
Kebijaksanaan menuju kebahagiaan sejati. Waisak ini kan Buddha datang ke dunia untuk membawa
Penerangan untuk semua makhluk. Jadi ini simbolis dari api yang kita ambil pada hari.
Nah, kemudian karena ini simbolis api, kita akan nanti semayamkan di sini supaya diingat bahwa ini.
Adalah simbolis untuk penerangan Dharma bagi makhluk-makhluk yang diliputi oleh kegelapan.
Batin mereka. Mereka berencana melakukan kirap api abadi ke Candi Borobudur pada Senin 16 Mei.
Setelah 2 tahun ditiadakan akibat pandemi COVID-19, perayaan Waisak di Candi Mendut dan
Candi Agung Borobudur kembali digelar, tetapi.
Dengan jumlah peserta terbatas.
Selain itu, umat Buddha menyambut Waisak dengan tradisi menyucikan patung Buddha.
Seperti yang dilakukan di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Patung Buddha tidur terbesar di
Indonesia ini berada di Komplek Mahavihara Majapahit, Desa Bejijong, Kecamatan Trowulan.
patung sepanjang dua puluh dua m dengan tinggi empat lima meter itu dimandikan serta dibersihkan dari debu dan kainnya

seberapa orang yang mengambil alat kain ini di rumah tempat yang terbatas pada hari ini
Dari debu dan karat pada Sabtu pagi.

Pembersihan patung ini menjadi simbol penyucian jiwa setiap manusia dari hal-hal.
Buruk menjelang hari suci Waisak tiba. Kita melakukan mandi rupang Buddha, bersih-bersih.
Rupang Buddha dan bersih-bersih area untuk kebaktian.
sasyono wakilanska af drone warneo dua puluh delapan bibleamun mahasiswa kualitas di tek connections kronika di asumasi program
Sebelum puncak peringatan Waisak, umat Buddha akan menggelar ritual pradaksina dengan mengelilingi patung Buddha tidur.
Ratusan penganut Buddha dari berbagai wilayah di Jawa Timur berencana mengikuti prosesi Waisak pada Senin 16 Mei besok di Mahavihara Majapahit ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.